Di wilayah Gubeng Kertajaya, Surabaya, Jawa Timur harus melakukan isolasi mandiri. Hal ini dilakukan setelah tiga warga dalam satu keluarga yang sama meninggal dunia.
COVID-19. Pemerintah Kota Surabaya telah melaksanakan rapid test terhadap warga sekitar dan tengah menunggu hasil. Meski demikian, warga berharap Pemkot Surabaya dapat segera menggelar tes swab massal di kampung tersebut. Di Gubeng Kertajaya, Gang 9G, Bolof, itu memang ada yang meninggal. Tetapi sampai
Dengan saat ini kami dari kelurahan belum menerima swab. Hasil swabnya positif atau negatif.
Sehingga kami tidak berani mengatakan bahwa di sana yang meninggal itu adalah karena COVID.
Pasca temuan pasangan suami istri yang positif COVID-19.
Puskesmas, terminal, dan pasar tradisional di Ciamis, Jawa Barat.
Ditutup sementara pada Kamis siang.
Pasangan suami istri ini merupakan pedagang pasar dan pegawai Puskesmas Panjalu.
Keduanya dinyatakan positif COVID-19 lewat tes swab.
Dan diduga tertular COVID-19 dari pemudik zona merah.
Itu kelihatannya oleh-oleh dari yang mudik.
Yang mudik tinggal di sini.
Ada interaksi dengan
ada interaksi dengan saudaranya
Dan diduga.
Pasangan suami istri itu saat ini tengah melakukan isolasi mandiri.
Pemerintah Kabupaten Ciamis memastikan fasilitas umum ini akan ditutup selama 3 hari untuk sterilisasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.